Susu dan dipadu rempah, serta perasan jeruk nipis.
Nah, sedangkan yang si screen ini dia udah.
Nah, ya itu sih yang harus dipikirin sama IBL gitu.
Anda tertarik untuk mencoba warteg yang mana?
Pak Gatot sudah menyebutkan sempat ada wartawan yang bertanya mengenai waktu tim tiba di Inggris.
Sebagai pelengkap, ini dia teh talua.
Hasil pertanian untuk konsumsi mereka, untuk hidup mereka. Nah.
Misalkan kalau kita berbicara mengenai pelajaran spesialis misalkan.
Dan sebenarnya bukan spesifik ke Gerindra ya.
Setiap waktu, setiap kesempatan yang memungkinkan.
Wah, kayak dimarah marahin segala macem.
Akhirnya dia switch ke bahasa lain gitu.
Karena kalau kita itu ketika misalnya Mbak Elvira mau pergi ke Lampung gitu ya.
Sehingga insya Allah besok proses pendaftaran akan berjalan tertib dan masa kita juga akan tertib.
Baik, baik. Kemudian juga yang perlu kita bicarakan soal kemungkinan pertemuan antara Megawati dengan Joko Widodo ini juga cukup besar.
Mujianto sudah mempunyai sekitar 500 pohon mamey sapote.
Hampir seluruh pemain Filipina itu nggak mau di.
Ketika sudah mendidih, tambahkan sedikit kapur sirih.
Yaitu sesuai dengan tema konser pada nanti malam.
Nama itu salah satunya emang udah difokusin gitu. Mungkin.
Kemudian sarana dan prasarana.
Personel Polwan turun langsung mengendarai sepeda motor trail.
Ya, Pak Hans, terakhir nih rekomendasi saham sepanjang pekan ini yang menarik yang bisa jadikan referensi buat para pemirsa CNN Indonesia Business Referensi, Pak.
Kalau turnout rata-rata kan menurut.
Makanya gue tahun kedua gue bisa juara 3 tuh ya karena Jardine juga sih.
Menu utamanya adalah dendeng age.
Dan menurunkan berat badan dengan seperti itu ya.
Apakah pendaftarannya sudah menggunakan sistem pemilu terbuka atau tertutup?
Yang terpenting wajannya pipi lebar serta membeli beras yang pulen.
Data NAR itu yang menjadikan pasien mempunyai
Dan dua-duanya tidak kita temukan.
Rumah yang terkesan tertutup dari luar ternyata memiliki ruang terbuka di tengah rumah.
Atau ya kan kita bisa tahu gitu.
APD ini adalah menjadi nomor satu.
Yang IM ya? Rawamangun itu ya?
Kepada satu dua partai tertentu.
Tetapi bantuan itu menurut saya tidak mencukupi.